PT Lippo Cikarang Tbk yang listing di bursa dengan kode LPCK tidak memenuhi pemanggilan PT Bursa Efek Indonesia.
Manajemen PT Lippo Cikarang tidak memenuhi panggilan Bursa Efek Indonesia pada hari Kamis kemarin karena beralasan tengah sibuk melakukan audit internal.
Sebelumnya, PT Bursa Efek Indonesia melayangkan pemanggilan kepada PT Lippo Cikarang jam 2 siang Kamis kemarin.
Namun hingga sore hari tidak terlihat kedatangan perwakilan dari PT Lippo Cikarang.
Bursa Efek Indonesia melakukan pemanggilan terkait kasus dugaan suap dalam proyek Meikarta.
PT Lippo Cikarang merupakan pelaksana proyek Meikarta yang dilisting di Bursa Efek Indonesia dengan kode LPCK.